Kulkasnya mau dibawa pulang.
Berat loh, 4 pintu.
Gak usah, Dang.
Saya juga bukan kalau karena anak saya juga nggak akan ke sini, Dang.
Terus ngambek sama saya sekarang.
Kamu itu seharusnya bisa mandiri.
Ya, Sobri kan udah mandiri, Bapak.
Sekarang coba Sobri ke mana-mana nggak sama si Encuy.
Tapi tanggung jawab.
Makanya cari perempuan yang baik.
Nanti setelah kamu punya anak.
Istri kamu itu.
Berangkatkan kerja ke luar negeri.
Jadi kamu bisa punya duit sendiri.
Nggak harus minjem ke orang lain.
Sobri jalan dulu ya, Pak.
Pinjamkan uang Anda dan berikan sedikit ilmu.
Sehingga mereka bisa mengembalikan dengan lebih mudah.
Pasti mau nanya soal agama ya?
Saya mau pinjam uang.
Ludah saya teh belum kering.
Nasihatin si Sobri.
Soal apa, Pak?
Soal tanggung jawab.
Soal gimana lelaki harus mandiri.
Cari perempuan yang baik.
Terus nanti kalau sudah punya anak.
Istrinya diberangkatkan ke luar negeri untuk bekerja.
Jadi bisa punya duit sendiri.
Nggak kudu minjam ke orang lain.
Tapi saya teh sudah punya istri.
Ya tadi itu teh nasihat buat si Sobri.
Dari mana tuh?
Tapi ada yang nggak biasa.
Hari ini saya teh habis muter-muter cari orang yang mau jual tanah.
Mau beli tanah?
Hebat kamu, Ceng.
Emang cuma si Dadang aja yang punya duit?
Tapi saya teh gak kayak dia.
Dia beli panci aja teriak-teriak sekampung.
Kalau saya teh beli tanah diem-diem aja.
Saya juga diem diem, Ceng.
Diem diem apa, Doi? Kamu mah gak pernah beli apa-apa.
Eh.
Atuh, Ceng.
Bulan kemarin saya teh beli motor baru.
Ya tapi percuma, Doi.
Anterin saya ke ATM.
Ya barang 100-200 meter gitulah.
Nanti bensinnya saya ganti.
Tapi kalau butuh 1 atau 2 juta mah saya ada.
Sebelah siku.
Gak usah, gak usah, Dang.
Ini mudah-mudahan sih sudah masuk sekarang.
Lihat, Kum. Saya mah udah tahu, Kum.
Alah, udahlah kum, gak usah nyeneng nyenengin saya.
Harusnya dia yang pamit, harusnya dia yang bilang.
Yuk, Ceng, kita ke ATM.
Kemarin katanya 500, Kang.
Iya, Kang. Kemarin kan baru kira-kira.
Sekarang mah sudah pasti atuh.
Motor kenapa, Kos?
Ini, Kang, turun mesin.
Kemarin si Kang Agus bilangnya 500.
Eh, sekarang jadi 750.000.
Kalau 500 mah kamu pasti nggak keberatan ya.
Sama Kang, pusing juga.
Kalau nggak keberatan mah, Kang Aceng bisa kan pinjemin saya?
Nggak keberatan, Kos. Boleh-boleh aja.
Tapi pasti istri saya keberatan.
Ini saya mau ke ATM. Nanti kalau misalnya sudah ada, saya pinjeminnya.
Tuh. Makasih, Kang Akum.
Kok nggak pakai ceng?
Oh, siap, Kang.
Kum, gimana Kum?
Eh, masih lama temennya?
Nggak lama lagi, Kang. Biasa Kang lagi ada masalah rumah tangga. Terlambat kiriman.
Gak lama lagi, Kang. Sebentar saya panggilin.
Kum, buruan, Kum.
Oh, udah Kang, mangga, mangga, mangga Kang. Kang.
Gimana, Pak? Kiriman dari ibu udah masuk belum?
Bapak tadi ngecek, belum.
Oh, biasanya tanggal segini juga udah ada.
Teman-teman lain yang ibunya pada kerja di luar udah pada dikirimin kok.
Ya itu kan negaranya beda, jadi mungkin aja.
Bilang aja kalau bapak nggak mau bayarin Febri studi banding, ya kan?
Itu buktinya belum ada. Dari kemarin Bapak bilang belum ada terus kan?
Udah deh, Pak, jadi orang jangan pelit-pelit ya. Kan ibu juga kok yang nyari uang.
Tadi saya tawarin tidak mau.
Tadi saya ke ATM, ternyata transferan dari istri saya belum masuk.
Tapi sekarang udah telat, Kum.
Atau kulkasnya mau dibawa pulang?
Berat loh, 4 pintu.
Gak usah deh.
Saya juga bukan kalau karena anak saya juga nggak akan ke sini, Dang.
Terus ngambek sama saya sekarang.
Kelihatannya kamu punya masalah berat, Akum. Kok pakai
Tahu. Ada ilmunya tuh aku. Orang yang punya banyak masalah biasanya.